Tolong beliin emak sarapan ya.
Ya nggak tahu, Ceng.
Kan saya nggak pernah lihat engkom nyuci.
Urus anak, urus rumah tangga.
Kamu pikir nggak capek kum?
Itu kerjaan rumah, kamu tahu.
Gak ada habis-habisnya.
Yang jaga istri kita siapa? Kita, Kum.
Koswara itu melarang engkom berangkat ke Arab, Kum.
Bukan karena dia sayang sama engkom.
Jangan salah kamu.
Karena dia nggak mau kerja.
Kerja berat dan gak mau capek kayak kita.
Nih, kayak kita nggak mau.
Eh, emang kamu bisa jawab kan?
Karena kamu tahu saya yang benar.
oh sekarang saya tau
nanti di atm nunggu transfer
Sampai untuk beli garam saja tidak mampu.
Kalau tidak dapat kiriman dari istri kita?
Kalau kita yang kerja.
Kita semua yang kerja.
Yang ngantri depan ATM itu istri kita.
Cuma masalahnya, Kum, cuma satu.
Kita bisa nggak mentransfer sebesar apa yang istri kita transfer?
Enggak, Kum, enggak.
sekarang saya tanya sama kamu kom
Kamu, Kum.
Apa sih tujuannya berumah tangga?
Supaya bahagia.
Iya, Kum.
Supaya anak kita punya masa depan yang jelas.
Yang lebih baik.
Dengan istri kita bekerja.
Masa depan kita sudah terjamin.
Udah lebih jelas.
Karena saya ingin menjaga keutuhan rumah tangga saya, Kum.
Untuk menjaga keutuhan rumah tangga, kita harus berfungsi sebagai bapak rumah

Udah. Tuti, Tuti, Tuti. Udah. Ancut, ayo ngomong dulu. Kangen. Udah.
Selesai, tahu nggak sih? Gak apa-apa kok, Mam.
Cucu teh udah pindah ke Ciraos.
Biar cucu teh deket.
Itu pilihan yang cerdas, cu.
Hidup itu gak main-main, Tut.
Dapat kerja di Cidahu.
Dia pindah ke Cidahu.
Sekarang kerja di Ciraos, dia pindah ke Ciraos.
Jadi ke kantornya nggak perlu jauh-jauh.
Dan punya sikap dalam bekerja.
Kamu contoh itu.
Bagus. Tiup, Mom. Jangan yap yup yap yup aja.
Pindah juga biar jauh dari papa.
Papa teh ternyata cuma manfaatin cucu aja.
Cucu teh udah berburuk sangka sama Ciyoyo.
Udah, Cu, gak apa-apa.
Kalau Cece jadi kamu juga pasti Cece akan melakukan hal yang sama.
Ya nggak suka lah kalau orang tuanya dijelek-jelekin begitu.
Kamu tahu dari mana?
Soal judi, soal semuanya. Maeros teh udah cerita sama cucu.
Ya udah tuh, jangan dipikirin. Sekarang mendingan kamu duluan ke kantor. Nanti mama nyusul.
Masakannya juga belum selesai.
Udah Cece ada urusan dulu sebentar.
Yups, Encut tunggu yup. Akunya mau ngambil.
Sama laptop dulu. Cepetan. Yuk. Ya udah ya, Cu.
Sekarang tinggal mikirin gimana ke depannya. Iya, Cek.
sekarang mendingan kamu duluan ke kantor
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuy. Cuy, tolong beliin.
Mak sarapan ya. Emak belum sarapan? Belum. Sebentar.
yup cu tunggu yuk
Beliin. Iya, makasih ya, cuy. Iya, sama-sama. Assalamualaikum.
Telat kan nganter Debbie. Nah, pada jam-jam itu ya, biasanya Mas Suha tuh marah-marah.
sekarang tinggal mikirin gimana ke depannya
Mendingan kita sekarang ke rumahnya Mas Wahyu.
Iya, Ceng. Kan emang.
secara cukup biasa
Aceng payah, Kang Dadang.
Tuh, kan Kang Dadang nggak nyimak.
Orang kita lagi ngobrol berdua.